Emang begitu, Oma, bukan ikut ikutan.
Lu ngotot banget sih belain pacar lu.
Oma nggak boleh ragu.
Kita jangan ragu, Oma. Kita ini pasti menang.
Pengacara yang kamu kenal.
Minta harga kekeluargaan.
Kalau segitu, Oma ada.
Ternyata Akang masih cinta sama dia.
Udah mau maghrib.
Gua mau ke mana lagi?
Pindah dalam yuk.
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
pindah dalem ya
Aku
pindah dalem ya
Indra, Selvi duluan ya.
Indri gak suka sama Kak Selvi.
Lahir di kandang ayam tuh si Nunik.
Gak punya sopan santun.
Pindah dalam aja.
Iya.
wui akan bisa

wa bukan kehidupan styrofoam nya
artinya kurang peduli
nggak siapa sudah tube nya horas asx ya

Ya, Imas, semua jenis.
Nih?

Kelihatan.
aduh gue kena hapus mon
aduh gue kena hapus mon

Bangun.
satu dua tiga
satu dua tiga
Usia.
Sakit.
Sampai di mana?
Pagi.
Jadi gue mesti keluarin duit 50 juta.
Buat penjarain si Selvi.
Anaknya si Nunik.
Berarti gue mesti jual tanah dong.
Jangan mau, Mak.
Iya, Mak. Kita semua kan seneng kalau kamu
Kita masuk berita.
Maafin aja deh, Mak.
Siasat si Muhid sama bininya.
Supaya gue jual tanah.
Gak ada hubungannya, Oma.
Lu kenapa sih?
Ini semua gara-gara lu berdua.
Jadi begini, Mak.
Proses sidang dalam pengadilan itu.
Bisa berbulan-bulan, Mak.
Dan belum tentu.
Hasilnya sama yang seperti emak inginkan.
Pasti cari pengacara juga, Oma.
Ngapain lu ikut-ikutan gue?
Memang begitu, Oma.
Lu ngotot banget sih belain pacar.
Oma nggak boleh ragu.
Oma, kita jangan ragu, Oma.
Kita ini pasti menang.
Al.